Satya Putra, bocah berusia 7 tahun asal Karawang, Jawa Barat yang mengalami masalah kelebihan berat badan meninggal dunia pada Sabtu malam.
Sebelumnya almarhum mengeluh sesak nafas dan sempat menjalani perawatan medis di klinik di dekat rumahnya.
Setelah sempat menjalani perawatan medis di klinik di dekat rumahnya karena mengalami sesak nafas.
Satya Putra, penderita obesitas asal Dusun Cilempung, Cilamaya Kulon, Karawang, Jawa Barat, meninggal pada Sabtu malam 28 September.
Menurut orang tua Satya, Sarli, sebelumnya bocah berusia 7 tahun itu sempat mengeluh sesak nafas selama 3 hari belakangan.
Satya dibawa ke klinik terdekat dan dianjurkan untuk menjalani perawatan medis.
Namun hingga Sabtu sore kondisinya belum juga berubah dan Sabtu malam Satya meninggal dunia.
Pas pulang-pulang jam berapa tuh? Pada pulang ya? 9 siang. Iya, jam 9 siang. Terus Dibawa pulang ke sini. Dibawa lagi. Kumat lagi, pas kumat. Oke, Bapak Sarli. Lagi. Sementara itu, guru sekolah mengatakan saat
Satya adalah anak yang cepat menerima pelajaran.
Dan sudah mulai.
Lancar membaca. Namun

Jajan dengan menyuruh temannya membelikan makanan.
Sebelumnya, Satya Putra dikabarkan mengalami masalah berat badan sejak berumur 7 tahun.
Ia memiliki bobot 101 kg dan terus bertambah hingga terakhir mencapai 110 kg.
Akibatnya, kondisi Satya memburuk.